Pakai nginep di sana segala? Kamu mau bikin gara-gara lagi? Kamu tuh nggak tahu malu ya, Dok? Masa sih kamu mau mengulangi kesalahan yang sama? Kamu menyusul Fadil dan Kamila di saat bulan madu waktu itu? Ma, tolong deh, Mama jangan salah paham, Ma. Ini tuh lain ceritanya. Edo tuh mau... Pokoknya Mama nggak mau tahu. Kamu harus segera pulang ke Jakarta. Karena Mama nggak mau kamu bikin masalah.
Ma, Edo nggak bisa pulang sekarang, Ma. Karena kepentingan Edo di sini belum selesai. Edo, kepentingan kamu sama Kamila dan Fadil itu apa lagi? Kamu kan udah kasih
Cincin kawinnya ke Fadil? Udah kan? Ya udah dong, kalau gitu pulang aja. Karena kepentingan kamu sekarang adalah si cantik, anak kamu. Dia itu sekarang sepenuhnya.

Sampai kamu nyesal nanti ya. Iya. Edo akan pulang, Ma. Bagus. Mama tunggu. Pulang sekarang. Iya, nah. Edo mau pulang. Alhamdulillah, Tante. Terima kasih banyak ya, Tante ya. Ana datang ke sini karena Ana tahu Tante. Tante pasti bisa diandalkan. Makasih banyak ya, Tante ya. Iya, Nah. Sama-sama ya. Eyang cuma mau ngingetin kamu, pergunakan kesempatan liburan ini.

Kebersamaan kamu sama Fadil. Buatlah seolah-olah kalian itu pengantin baru yang baru menikah dan baru pertama kali berbulan madu.
Intinya sih, Eyang ingin lihat kamu sama Fadil akur lagi seperti dulu.
Karena biar bagaimanapun, pernikahan itu harus dipertahankan.
Maafin Mila karena Kamila nggak bisa memenuhi keinginan dan harapan Eyang.
Dan juga keinginan semua orang.
Tapi Kamila akan tetap selalu berusaha.
Kamila akan berusaha demi kebahagiaan rumah tangga Mila.
Demi cinta Kamila dan Kak Fadil.
Demi anak yang ada dalam kandungan Kamila.
Dan juga demi Kava. Ya, sayang ya.
Saya
Ya Allah, kenapa perasaanku tiba-tiba nggak enak seperti ini?
Kenapa aku tiba-tiba kepikiran sama Kak Taufan?
Ya Allah, sebenarnya apa yang terjadi sama Kak Taufan?
Kalian udah sampai di Anyer?
Terus gimana? Kalian seneng nggak?
Kalian udah ngapain aja di sana?
Iya, Ma. Kamila senang kok, Ma.
Cuma ini, Ma, Kamila mau tanya sesuatu sama Mama, boleh nggak, Ma?
Ya boleh dong sayang, mau nanya apa?
Nggak tahu kenapa tiba-tiba aja perasaan Kamila nggak enak.
Kamila kepikiran terus sama Kak.
Kak Taufan gak kenapa-napa kan, Ma? Kak Taufan baik-baik aja kan?
Enggak kok, Taufan baik-baik aja.
Udah, kalian kan lagi liburan.
Tenang aja, Tovan kan ada mama dan papa yang jagain di sini ya.
Syukur alhamdulillah kalau memang Kak Taufan benar-benar baik-baik aja, Ma.
Iya, Kamila tahu, cuma Kamila juga nggak tahu kenapa tiba-tiba perasaan Kamila nggak enak.
Kamila kepikiran terus sama Kak Taufan, makanya Kamila.
Nanya sama Mama. Tapi benar kan, Ma? Nggak terjadi apa-apa sama Kak Taufan kan, Ma?